Lo kok tahu sih, Lil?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
Tega banget sih sama gue, Mas.
Sih? Ya gimana?
Dong, emak gue lebih penting soalnya. Urgent nih, urgent.
Berarti gue gak penting gitu? Ya bukannya gitu.
Tuh. Ah, apaan sih? Gua ajak aja no si Andra. Apaan sih? Ya. Hai ganteng. Iya. Panjang umur banget. Baru.
Gue diomongin. Apaan sih lo? Ih, biarin aja sih, pasti dia.
Gue nyariin lo. Mendingan sekarang lo ikut gue.
ya elah pake suntuk suntukan segala
Suntuk aja. Ya elah, pakai suntuk.
Suntukan segala. Suntuk kenapa sih lo? Lil, kayaknya gue nggak jadi deh.
Ngambil kerjaan yang sama Remon itu.
Aduh, gimana sih lo?
Gue tuh udah beli balon-balonnya, tau gak? Hah?
Lo udah beli balon-balonnya? Iya.
Lil, kenapa lo harus beli dulu sih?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
Ya namanya juga persiapan, lu pikir.
Bikin balon kayak gitu cukup sehari dua hari apa?
Ya enggak lah. Pokoknya gue gak mau tahu.
Mantannya si Andra. Namanya tuh Keisha. Gara-gara dia, si Andra tuh batalin pesanan balon gue.
Ya, terus gimana dong?
Malah nanya gue lagi, mana gue tahu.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
Ah, ini aja Lila.
Kan sisa balon lu masih banyak tuh.
Gimana kalau kita jualin, ntar gue yang bantuin lu jualan deh.
Oh iya bener, kenapa gue gak kepikiran ya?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
Tapi lu bantuin gue kan, bener?
Ya, sip deh. Temen gue emang paling cerdas nih.
Enggak, ada apa, Rey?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
Lebih lanjutnya gue kasih cash ya.
Kemarin kamu kok langsung pergi gitu aja sih?
Aku masih pengen ngomong sesuatu sama kamu.
Raymond memang punya semua-muanya.
Nggak gitu, Ndra.
Dengerin aku ngomong dulu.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
Iya, yaudah kalau gitu.
Teleponnya kok balikin ke Remon ya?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
Thank you banget, Dra.
Oh, Andra yang suka diceritain sama si Lila.
Ayo, ayo masuk, masuk. Yuk, biar Nyak panggilin Lilanya yuk.
Duduk, duduk, duduk ya. Duduk.

Dengerin gue dulu, Lil.
Gue tahu, gue emang keterlaluan.
Itu semua karena.
Lil, lo kok tahu sih, Lil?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
Lil, lo masih mau kan bantuin gue?
Gue janji, gue bakalan kasih bayaran yang lebih untuk lo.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
Katanya nggak suka sama Lila.
Alah, Ndu, Ndu. Mana
Mungkin sih gue suka sama.
Lila? Enggak lah.
Gila lu.
Wawa.
Ini, Duk. Kerjain.
Tuh. Gue jalan.
Ya. Ya elah.
Ra, Ra.
Indra. Ya ampun dah.
Loh,
Dari tadi. Cuma.
Kosong.
Iya, kamu mau gak?
Yaudah deh.
Eh, tapi sebelumnya.
Ya udah.
Nggak lama-lama kan? Enggak kok ya. Yuk. Yuk.
Sampai jumpa.